Kita lihat selanjutnya, saudara, wisatawan tergulung ombak.
Sedang asik bermain air di Pantai Watulawang, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Seorang wisatawan asal Temanggung, Jawa Tengah tergulung ombak.
Korban berhasil dievakuasi, namun kemudian meninggal saat perjalanan ke rumah sakit.
Pengunjung Pantai Watu Lawang, Kalurahan Tepus, Kapanewon Tepus, Gunung Kidul, Yogyakarta dikejutkan.
Dengan adanya seorang wisatawan yang terseret ombak.
Upaya penyelamatan segera dilakukan terhadap wisatawan bernama Alvin Dwi Yunianto yang berusia 25 tahun ini.
Sebelumnya, korban dikabarkan sedang asyik bermain air hingga terbawa ombak.
Tim SAR pun menggunakan satu perahu jukung untuk membawa korban lantaran posisinya yang sudah terbawa hingga ke tengah laut.
Korban akhirnya berhasil dievakuasi dan mendapatkan pertolongan awal lalu dibawa ke rumah sakit.
Petugas SAR Satlinmas Rescue.
Istimewa Wilayah 2 Pantai Baron menyampaikan bahwa sebelumnya petugas telah mengimbau wisatawan
Agar tidak bermain air terlalu ke tengah karena tingginya gelombang.
Kemudian kronologisnya 5 bis rombongan dari Temanggung.
Ini salah satu terseret ombak.
Kenaikan gelombang 8 feet, sekitar 8 feet.
Kemudian lokasi di TKP ini memang belum ada personilnya, hanya di mobile, di patroli.
Namun demikian dari pihak pengelola ataupun kelompok sadar wisata yang ada di sana.
Tidak henti-hentinya memberikan peringatan kepada pengunjung, terutama pengunjung yang bermain air terlalu dekat.
Korban kemudian dinyatakan meninggal dunia dan segera diserahkan ke rumah duka.